Keputusan Rapat Pimpinan Nasional Partai Golkar.
Yang menetapkan Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Dan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai calon wakil presiden dalam pemilihan umum 2024 mendatang.
Menjadi puncak dari hiruk pikuk pasca keputusan Mahkamah Konstitusi MK.
Pada pertengahan Oktober.
Seperti banyak diberitakan, MK memutuskan memperbolehkan calon presiden.
Dan calon wakil presiden berusia di bawah 40 tahun.
Asalkan pernah menjadi kepala daerah.
Keputusan ini dikritik sebagai upaya memuluskan jalan Gibran.
Yang juga anak Presiden Joko Widodo sebagai calon wakil presiden.
Kritik atas keputusan itu memunculkan lagi istilah politik dinasti.
Atau kekuasaan politik yang dijalankan oleh orang-orang yang terkait hubungan keluarga.
Perilaku politik jenis ini dekat dengan korupsi, kolusi, dan nepotisme KKN.
Di Indonesia, politik dinasti bukan hal baru.
Dalam pandangan dosen ilmu sejarah Universitas Gadjah Mada,
Sri Margana, fenomena semacam ini banyak ditemukan dalam setiap zaman.
Dan beragam kelompok politik.
Sejak masa Soekarno sampai sekarang.
Itu semua banyak yang keluarganya itu berdiri di eksekutif dan yudikatif itu.
Misalnya Pak Karno nanti punya putra seperti Ibu Megawati.
Nanti dulu saudara-saudara Ibu Megawati juga ada di parlemen.
Mendirikan partai politik yang berbeda-beda gitu ya.
Kemudian zaman Pak Harto juga di Golkar, nanti semua anaknya ikut Golkar juga kan.
Pak Harto jadi presiden, tapi Mbak Tutut dan lain-lain itu di DPR, di parlemen.
Ada yang di MPR dan sebagainya.
Kemudian zaman Pak siapa SBY juga begitu kan.
Pak SBY presiden, tapi anaknya Ibas juga di DPR gitu.
Selalu ada link genealogis gitu.
Antara di eksekutif dan yudikatif.
Pak Jokowi juga sama begitu ya.
Kebetulan ini Pak Jokowi ini anak-anaknya banyak, kebanyakan di pemerintahan eksekutif semua.
Tapi ada satu keluarga atau ipar yang ada di MK seperti itu.
Artinya Pak Jokowi tidak sendiri.
Kebudayaan seperti ini sudah lama terbentuk sebagai warisan yang terus-menerus dari
Masa lalu yang akan ada.
Jadi ini bukan monopoli satu orang.
Ini mewarnai hampir semua elit politik dan mereka membangun keluarga politik.
Lebih banyak positifnya atau justru ada hal negatif yang belum, apa istilahnya itu?
Yang akan menjadi ancaman di kemudian hari gitu Pak. Kalau.
Kalau kita meniat membangun negara.
Modern yang demokratis.
Setiap kekuasaan itu harus diimbangi dengan oposisi yang kuat juga.
Nah, kalau di dalam budaya politik feodal itu dihindari oposisi yang kuat itu.
Jadi kalau bisa semua dirangkul gitu.
Sehingga bahkan di masa apa, makanya sistem koalisi ya, koalisi banyak.
Partai kemudian bangun itu adalah.
Akhirnya nanti bisa mereduksi.
Oposisi yang kuat itu. Itulah.
Yang membuat mengapa kebudayaan politik ini tidak akan berubah selama
Masih ada budaya politik paguyuban bersama-sama seperti itu.
Jadi ini bagi saya bentuk-bentuk seperti ini tidak akan baik untuk politik di Indonesia.
Memang sekarang tidak ada, sepertinya tidak ada perlawanan yang ekstrim untuk menolak feodalisme.
Semacam itu Pak ya, yang turunannya adalah dinasti
Politik gitu, karena memang apa namanya ideologi komunis yang dulu sangat menolak hal ini sudah.
Sudah tidak ada gitu. Artinya ini akan ada terus ya Pak, semacam ini. Contoh ya di Cina ya. Cina itu.
Dulu dinastinya kuat sekali. Kita mengenal kalau belajar sejarah itu dinasti ini, dinasti ini itu kuat.
Sekali. Dan mereka saling bunuh-membunuh antar ganti, saling bergantian dinasti-dinasti politik.
Kuat. Tapi ketika mereka ada revolusi yang apa, Dr. Sun Yat-sen yang mempelopori revolusi.
Di Cina kemudian memutuskan untuk membentuk sebuah partai apa negara modern, maka mereka
Membentuk suatu partai besar yang kuat, yang tentu saja yang sangat anti feodal, anti
Politik dinasti kekaisaran di Cina. Nah, itu adalah partai komunis yang kuat tuh. Itulah.
Mengapa di Cina yang tradisi feodalisme tidak kalah kuatnya dibanding dengan Indonesia dan
Eropa, tapi bisa mengikis feodalisme di Cina itu dengan cara membawa partai politik yang
Anti feodal, dan itu adalah komunisme. Dalam sejarah itu nggak bisa berandai-andai. Kalau saja masih
Ada kekuatan kekuatan apa namanya politik seperti komunisme di Indonesia yang terang-terangan mampu.
Mengikis habis feodalisme, mungkin akan berbeda jalan.
Sejarah kita. Cuman masalahnya kan adalah bahwa kaum aristokrat itu di masa pergerakan nasional.
Anti kolonialisme, mereka turut serta. Jadi banyak aristokrat yang nasionalis yang pada saat yang
Sama anti kolonial, tapi juga membawa tradisi kebudayaan politik feodal. Pak, kalau kita
Lihat yang terjadi sekarang ini kan publik apa namanya sudah mulai berteriak-teriak ini bahwa.
Mahkamah Konstitusi yang kemudian dikritik menjadi mahkamah keluarga, ini bukan pelanggeng dinasti politik dan semacamnya.
Artinya publik ada kesadaran. Kalau dari kacamata sejarah, Bapak melihat meskipun sudah tidak ada lagi.
Misalnya ideologi komunis, tapi kesadaran yang muncul ini nanti kira-kira arahnya ke mana, Pak?
Kembali kalau kita ingin konsisten pada apa namanya, pada upaya membangun demokrasi yang modern.
Seperti itu. Seharusnya seperti ini tidak perlu terjadi. Artinya bagi saya ini tidak hanya berlaku
Pada keluarga Jokowi saja, tapi semua elit politik yang juga memiliki kecenderungan seperti itu, ingin.
Membangun aliansi eksekutif yudikatif dalam satu lingkungan genealogis. Mungkin seharusnya
Nanti ada aturan-aturan khusus bahwa seorang yang memiliki apa
Posisi di politik di penting di paling tidak di tingkat parlemen atau menteri itu tidak boleh.
Ada hubungan genealogis seperti itu. Tetapi itu agak aturan itu agak absurd karena apa? Demokrasi.
Yang Indonesia Pancasila ini sebetulnya agak sudah cukup liberal, artinya demokrasi itu memberikan
Ruang kepada itu. Prinsipnya itu adalah nggak apa-apa bahwa ada hubungan genealogis selama
Mereka memang bekerja untuk rakyat kan itu. Nah, ya nggak ada salahnya kan memang undang-undang tidak.
Menyalahkan, boleh membolehkan itu. Ya, tuntutannya adalah bahwa mereka memang bekerja tulus untuk
Rakyat, bukan untuk membangun dinasti menguasai kesemuanya. Nah, saya masih melihat kepentingan.
Untuk menguasai semuanya itu masih ada di dalam politik di Indonesia. Artinya kebudayaan politik.
Indonesia yang mengarah kepada bentuk kedinastian ini.
Dinasti politik itu masih syarat dengan kepentingan-kepentingan itu.
Ketua Program Studi Magister Ilmu Politik Universitas Muhammadiyah Jakarta, Lucy Andriani.
Mengungkapkan politik dinasti membuat warga negara tidak memiliki kesempatan yang sama.
Yang mengerikan itu sebenarnya politik dinasti. Politik dinasti. Ya. Bagaimana meng-create, nah ini create loh, merekonstruksi.
Satu pemerintahan yang nantinya memang berusaha untuk dijaga kekuasaan itu langgeng untuk selamanya.
Nah itu yang lebih serem. Lebih serem kayaknya ini ya. Nah inilah yang muncul akhirnya pada fenomena saat ini ada.
Indikasi-indikasi seperti itu ndak gitu. Ketika salah satu anak pemimpin, misal pemimpin apa pun.
Ya, entah itu parpol, entah kepala daerah, ya, enggak anak aja, istri. Kan di pilkada-pilkada.

Suaminya sudah tidak, Suaminya udah nggak jadi, istrinya. Istrinya yang disuruh nyalon, ya kan? Kenapa kita
Melihat bahwa itu sisi negatif karena kita sudah mempunyai komitmen bahwa kita hidup di
Sistem demokrasi. Itu harus menjadi pijakan. Gitu. Yang kedua, kalau itu dilanggengkan, itu akan
Menutup ruang bagi orang lain selain anggota kelompoknya untuk bisa berkompetisi.
nanti itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi
lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lagi itu lar biasa lalu nanti ada kayak pembahusukan
Politik sehingga demokrasi nggak bisa berjalan dengan baik. Kemarin ada yang bilang, loh kan meskipun
Saya dapat restu dari Bapak, tapi kan rakyat yang memilih. Ada hal yang mungkin bagi kita harus.
Kita pikirkan ulang ya, bahwa merekonstruksi kader atau melakukan pengkaderan di keluarga itu bisa.
ya jenuh sah sah aja siapa sih enggak mau juruh bahwa emang bisa jujur ya bisa ya akhir akhir
nya sepently sah sah aja sih too paste ini ya prestasi itu benar benar enggak mau maksat untuk merasa strain down keluarga neng almighty neng requested these things that are people need
anaknya menjadi pemimpin

Masyarakat juga mengamini kalaupun dalam.
Konteks demokrasi boleh. Tetapi
Kalau ini sudah diniatkan.
Untuk melanggengkan kekuasaan yang dimiliki.
Sebelumnya itu yang tidak dibolehkan.
Semua itu harus sesuai dengan aturan main.
Ditetapkan, punya kompetensi.
Kan yang terlihat.
Di masyarakat kan ketika
Memaksa anggota keluarganya.
Untuk menjadi pemimpin kan.
Tidak diiringi dengan kompetensi yang sesuai. Itu.
Dengan cara apa pun.
Ya, maksudnya berpolitik.
Praktis boleh lah ya, tapi.
Jangan memaksakan sesuatu.
Melampaui aturan yang
Sudah disepakati bersama.
Masyarakat itu sebenarnya tidak.
Masyarakat itu juga.
Punya kemampuan untuk.
Apalagi di era media.
Politik yang instan ya.
Itu luar biasa kelihatan.
Nggak mungkin kan kalau.
Masyarakat tidak tahu itu, mereka tahu kok.
Melawannya bagaimana sih, Bu?
Ya putus rantai itu. Hal-hal kayak gitu.
Jangan ada kesempatan.
Sama sekali untuk membangun.
Politik dinasti atau dinasti.
Kalau itu dikasih kesempatan.
Iya, jelas akan mencederai.
Fungsi partai politik itu kan.
Untuk menghasilkan kepemimpinan baru.
Partai politik mampu.
Memberikan ruang kepada masyarakat semuanya.
Yang punya kompetensi itu.
Jangan dipaksakan figur-figur ini.
Munculnya figur itu kan karena kita.
Tidak ada orang lain.
Yang mempunyai kompetensi yang diberi.
Kalau itu diberi kesempatan, oke.
Tapi yang paling menarik itu.
Ketika kesempatan itu ada.
Tapi orangnya tidak punya modal.
Untuk arah sana.
Itu yang sekarang dialami oleh Indonesia.
Indonesia nggak kurang kok orang pinter.
Tetapi dia tidak punya modal juga banyak.
Ada yang bilang Pak Jokowi.
Ini kan Bapak sudah dua periode.
Masa di akhir periode.
Warisannya semacam ini.

Rakyat Bapak yang berharap.
Tidak ada politik dinasti.
Yang berharap demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Semua masyarakat punya hak untuk bisa berkompetisi.
Kurnia Ramadhana menilai.
Politik dinasti bisa merusak demokrasi.
Untuk itu, tidak ada pilihan bagi publik.
Selain melakukan perlawanan,
Dengan memperhatikan rekam jejak para calon.
Yang berlaga di pemilu 2024.
Kita biarkan pelanggengan.
Maka akan menutup.
Yang ingin berpartisipasi.
Sekalipun punya standar.
Kompetensi yang mumpuni.
Bahkan kalau bahasa
Dalam hukum tindak.
Pidana korupsi ada.
Kalau ternyata dia itu
Apakah itu tidak menabrak logika yang sebelumnya?
Lazim kita dengar dari.
Banyak politisi yang
Mendukung adanya dinasti.
Politik. Maka pertanyaan lebih lanjut.
Adalah bagaimana kita.
Semua masyarakat dalam konteks
Pemilu kita adalah pemilih.
Bagaimana kita tahu bahwa
Mereka benar-benar punya kompetensi.
Maka pertanyaan lebih lanjutnya adalah,
Itu yang sering kali hilang.
Masyarakat selama ini.
Hanya diminta untuk.
Mencoblos saat masa pemungutan suara.
Pertanyaan lebih lanjutnya adalah.
Apakah masyarakat tahu?
Seseorang di dalam.
Surat suara itu bisa ada.
Apakah partai politik
Membuka secara transparan.
Tes kompetensi yang
Kami lakukan pada tanggal sekian.
Waktu sekian. Itu yang tidak pernah.
Kita dengar. Padahal.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Sudah dengan sangat tegas.
Mengatakan tidak bisa.
Itu diserahkan kepada masyarakat.
Punya hak untuk.
Yang berkualitas dan berintegritas.
Pernah mengeluarkan itu, Mas?
MK pernah mengeluarkan putusan itu.
Dan ini sebenarnya.
Masyarakat, kita semua sebagai
Pemilih memiliki hak.
Jadi tidak bisa semua hanya diurusi oleh.
Partai politik, partai politik mengeluarkan.
11 nama ya silakan.
Saja kalau Anda tidak suka.
Jangan pilih. Tapi mereka juga
Mereka juga terikat dengan etika.
Jangan lupa mereka itu bukan.
Badan privat. Mereka
Badan publik yang dibiayai oleh
Negara. Maka dari itu.
Mereka juga harus mengikuti.
Hidup di tengah masyarakat.
Kalau kita bicara tentang dinasti politik.
Kali ini saja ada.
Dan menguat di tengah masyarakat.
Misalnya? Dalam catatan kami,
Ada pejabat struktural.
Dia punya anak, dia punya keluarga.
Keluarganya maju di partai politik.
Apakah itu langsung jadi
Permasalahan? Tidak. Tapi sering kali
Yang mana kita sering mendengar rumor.
Itu ada loh biayanya.
Atau tidak mudah mendapatkannya.
Bahkan ada itu jatah.
Wilayah partai politik.
Tapi dengan sangat mudah didapatkan oleh
Pejabat struktural partai.
Tidak ada mekanisme pendidikan politik.
Ketika menentukan dapil mereka.
Kemudian yang kedua.
Pejabat publik, dalam hal ini kepala daerah.
Anak, istri, suami, ponakan, om tante, dan lain-lain itu.
Maju sebagai calon anggota legislatif.
Di daerah atau di dapil.
Yang mana keluarganya adalah kepala daerah di sana.
Ada potensi pengerahan.
Pengerahan anggaran negara.
Pengerahan program negara, program pemerintah.
Untuk menyokong suara-suara mereka.
Itu yang sering kali terlewat oleh kita.
Di Provinsi Banten.
Yang itu sudah menjadi rahasia umum.
Kalau kita supaya masyarakat mudah mendeteksinya.
Satu tadi Gibran Rakabuming Raka menjadi wali kota Solo.
Ada mantunya Pak Jokowi, wali kota Medan.
Sekarang anaknya Kaesang menjadi ketua umum Partai Solidaritas Indonesia.
Permasalahan ini tidak.
Boleh hanya dilihat dari sudut pandang hukum.
Tapi itu kan tidak hanya terjadi di keluarganya Pak Jokowi.
Kawan-kawan ICW melihat nggak?
Beberapa partai juga melakukan hal yang sama.
Misalnya saya sebut yang udah jelas.
Ketua Umum Partai Golkar.
Anaknya maju sebagai calon anggota legislatif.
Ketua Umum Partai Nasdem.
Pak Surya Paloh anaknya juga maju sebagai calon anggota legislatif.
Itu kan model-model dinasti politik dari klaster pertama tadi.
Di mana pejabat struktural partai anaknya maju di partai politik tersebut.
Yang kita pertanyakan adalah bagaimana mekanisme mereka berproses di partai politik itu.
apakah ada mekanisme yang dipotong semata mata karena mereka adalah keluarga dari pejabat struktural partai
Apakah ada mekanisme yang dipotong semata-mata karena mereka adalah keluarga dari pejabat struktural partai?
Dalam kasusnya PSI itu kan sudah dibicarakan di tingkat apa?
Dewan pembina atau apalah itu.

itu yang seringkali kita lihat partai politik ini tidak menjalankan mandat undang undang partai politik
Itu yang sering kali kita lihat partai politik ini tidak menjalankan mandat undang-undang partai politik.
Apa mandat dari undang-undang partai politik?
Melakukan pendidikan politik.
Pendidikan politik di mana?
Pendidikan politik kepada masyarakat dan pendidikan politik ke
Internal partai politiknya.
Sehingga terjadi proses kaderisasi.

2 hari langsung ketua umum.
2 hari langsung menjadi ketua umum.
Apa pun dalih yang mereka katakan.
Tapi sepintas kita lihat itu mempertunjukkan kepada masyarakat ada potensi pembiaran akan posisi Kaesang sebagai anak dari Presiden Jokowi.
ini sepertinya publik tidak ngeh ngeh banget atau menurut anda
ini sepertinya publik tidak ngeh ngeh banget atau menurut anda

Memang yang harus dibenahi pertama, satu pasti pendidikan ke masyarakat.
Bahwa praktik-praktik dinasti politik ini harus ditentang.
Kemudian yang kedua, yang lebih esensial lagi adalah memperbaiki sistem di internal partai politik tersebut.
Itu yang selama ini sering kali terlewat.
Dulu ada sebuah partai politik.
Ketika dalam proses pencalonan legislatif.
Beberapa orang dari eksternal untuk menilai kapasitas dari bakal calon anggota legislatif.
Ini faktanya terjadi running dan kita mendekati pemilu 2024. Bagaimana sih cara melawannya, Mas?
Melawan nomor satu adalah lihat rekam jejak para calon anggota legislatif. Cek siapa mereka.
Bagaimana proses mereka di suatu partai politik, apakah mereka telah melewati proses yang benar.
Atau hanya hitungan hari? Fenomena kutu loncat kan terjadi juga hari ini ketika dari partai
A pindah ke partai B langsung menjadi caleg nomor urut 1 di dapil yang sesuai dengan daerahnya.
Pertanyaan lebih lanjut, apakah anggota partai politik di daerah itu hanya segelintir orang?
Kalau banyak berarti kan ada proses seleksi yang dia terabas. Nah, itu yang bisa dilakukan.
Di samping itu juga Track record. Track record ya. Kemudian yang kedua, ini memang pekerjaan yang cukup
Panjang, memperbaiki regulasi di undang-undang partai politik. Bahkan lebih lanjut sampai pada
Anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai politik.
Ini untuk menegaskan bahwa partai politik itu adalah partai atau badan publik. Tidak bisa semua.
Keputusan hanya dilempar ke internal partai politik, tapi mengabaikan publik. Padahal sederhananya yang
Mendanai partai itu Ya publik, ya kita semua. Ya publik. Oke, bagaimana bila
ini kemudian tidak ada keadaan yang menyebabkan keadaan yang menyebabkan keadaan yang menyebabkan
Ini kemudian tidak ada perubahan.
Tetap politik dinasti jalan terus. Kira-kira apa yang bisa kerumitan-kerumitan, pelanggaran-pelanggaran.
Apa yang bisa terjadi, Mas, kalau ini diteruskan? Satu, sudah pasti tidak ada meritokrasi di internal partai.
Politik. Satu. Kemudian yang kedua, tidak ada konteks atau implementasi dari nilai demokrasi yang sesungguhnya.
Demokrasi itu kan membuka kesempatan selebar-lebarnya dan seadil-adilnya bagi seluruh masyarakat. Bukan
Hanya oleh segelintir keluarga pejabat partai politik atau pejabat publik. Saya rasa hal itu yang paling
Mendasar dan bisa berdampak panjang. Belum lagi bicara tentang aspek nepotisme di sana, di mana itu.
Sudah dilarang berdasarkan Undang-Undang 28 tahun

Dihindari oleh para elit partai, pejabat publik, dan dilawan oleh masyarakat, tentu kita akan selalu terbatas.
Pada diskursus-diskursus yang kita lihat di depan mata, dinasti politik sudah semakin menjadi-jadi.